Ketertarikan publik terhadap penyelenggaraan kepala daerah terbilang rendah.
Hal ini terlihat dari jarak yang cukup tinggi dari partisipasi publik di pilkada dibandingkan dengan pemilihan presiden.
Pada Pilpres 2019 lalu, tingkat partisipasi publik setinggi 81%.
Hal ini berbanding terbalik dengan minat publik pada pemilihan kepala daerah 2016 lalu.
Seperti pada pemilihan Wali Kota Medan, Sumatera Utara, yang memiliki tingkat golput tertinggi.
Yakni hampir 75%.
Sementara itu, hampir 80% warga Sumatera Utara berpartisipasi pada Pilpres 2019.
Kejadian yang serupa juga terjadi di Kalimantan Tengah.
Di mana hanya 54% warga yang berpartisipasi pada pemilihan Gubernur Kalimantan Tengah 2000.
Namun lebih dari 80% daftar pemilih tetap Kalimantan Tengah ikut serta dalam pemilihan presiden 2019.
Universitas Islam Negeri Adi Prayitno.
Keadaan ini terjadi karena literasi masyarakat terhadap pilkada yang cukup rendah.
Dan tidak pula didukung oleh peran partai politik dan paslon sebagai peserta pilkada.
Masyarakat ini terbiasa edukasi hanya menjelang pilkada saja, setiap 5 tahun sekali.
Tapi day to day politik, mereka misalnya diberikan pemahaman tentang pentingnya berpartisipasi.
Diberikan pemahaman tentang pentingnya mengerti persoalan persoalan politik di sekitar.
Itu nyaris tidak pernah diberikan.
Rata rata dalam pilkada kita, hampir semua calon partai politik ini mirip lembaga bantuan sosial.
Selain rendahnya edukasi publik terhadap pilkada, penyelenggaraan pilkada di tengah pandemi juga menjadi tantangan lain.
Untuk meningkatkan partisipasi publik.
Dengan rendahnya gairah publik pada pemilihan kepala daerah, maka berpotensi mengancam kualitas legitimasi politik.
Paling pada persoalan bahwa kualitas legitimasi politiknya rendah dan kemungkinan ini bisa berbanding lurus.
Dengan tingkat keterwakilan aspirasi politik masyarakat di dalam postur.
Kekuasaan yang akan terbentuk juga nanti rendah.
Sehingga bisa saja nanti program-program yang diharapkan oleh masyarakat tidak menjadi arus utama.
Di dalam pembangunan daerah yang dijalankan oleh kepala daerah terpilih.
Kesuksesan penyelenggaraan pemilihan kepala daerah bukan hanya menjadi bagian dari KPU sebagai penyelenggara.
Tapi juga partai politik dan juga pasangan calon yang berperan aktif untuk mendorong publik ambil bagian dalam suatu sistem demokrasi.